Tak pernah terbayangkan aku harus menjalani ini semua.
Sungguh tidak mudah, tapi aku harus berusaha untuk sehat lagi.
Dan tentunya dengan dukungan ibu yang selalu menguatkanku.
Halo, Tok. Bagaimana keadaan kamu di sana, Nak?
Dito sekarang udah jauh membaik, Bu.
Ibu lagi masak rendang kesukaan kamu.
Biar kita bisa makan bareng lagi di rumah.
Jangan lupa pakai masker, cuci tangan, dan Jaga jarak.